Selasa siang, 7 pelaku penyerangan pedagang pasar Kota Bumi.
Kecamatan Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten.
Masih menjalani pemeriksaan di Polresta Tangerang.
Setelah dilakukan gelar perkara,
Tiga dari tujuh pelaku yakni C, A, dan N.
Ditetapkan sebagai tersangka pengeroyokan.
Dan pengerusakan kios milik pedagang pasar.

Sementara empat pelaku lainnya masih menjalani pemeriksaan.
Dan tidak menutup kemungkinan.
Akan ditetapkan sebagai tersangka.
Jika terbukti melakukan tindakan kekerasan.
Kapolresta Tangerang mengatakan ketujuh pelaku diamankan.
Saat sedang berkumpul di sebuah tempat di kawasan Kutabumi.
Tidak jauh dari pasar Selasa dini hari.
Ketujuh pelaku merupakan gabungan dari beberapa anggota.
Organisasi masyarakat atau ormas.
Yang terlibat bentrokan dengan pedagang pasar Kutabumi.
Pada Minggu kemarin.
Kini polisi sedang mendalami adanya surat.
Deklarasi pembentukan Aliansi Masyarakat Peduli Pasar Rakyat Banten.
Berisi gabungan ormas yang berkaitan dengan bentrokan.
Mohon maaf, yang kami sampaikan adalah oknum.
Karena ini tidak mewakili organisasi.
Dan tidak mewakili kebijakan organisasi di tingkat kabupaten.
Kemudian Pendekar Banten.
Kemudian Pemuda Pancasila.
Kemudian perwakilan Indonesia Timur.
Ini merupakan cabang-cabang organisasi yang ada di
Kecamatan Pasar Kemis.
Kemudian ada satu lagi surat yang berkaitan.
Dengan peristiwa ini.
Yaitu surat dari Perumda Pasar Niaga Kertaraharja.
Pasar Kota Bumi.
Yang berisi perihal.
Permohonan bantuan kepada aliansi.
Yang tadi barusan saya jelaskan.
Baru dibentuk tanggal 21 September.
Kemudian beberapa hari kemudian.
Mendapatkan permohonan secara resmi.
Dari kepala pasar.
Pasar Kota Bumi.
Nah, ini sudah menunjukkan adanya rangkaian peristiwa.
Dan segera motifnya akan kami kembangkan.
Hingga saat ini proses pemeriksaan ketujuh pelaku.
Masih berlangsung di Polresta Tangerang.
Polisi pun sedang memburu para pelaku lain.
Yang terlibat dalam bentrokan.
Sebelumnya sekelompok orang diduga preman.
Menyerang pedagang pasar Kutabumi.
Kecamatan Pasar Kemis.
Kabupaten Tangerang, Banten, Minggu petang.
Penyerangan yang disertai pengrusakan.
Hingga berujung bentrokan ini.
Dipicu adanya penolakan revitalisasi.
Oleh para pedagang dengan alasan kios mahal.
Denpasar masih layak.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.